Seorang ibu bernama Sukiyati melahirkan di pinggir jalan tol Cikopo, Palimanan atau Cipali.
Kilometer 82 saat akan kembali ke Jakarta.
Ibu dan bayi yang dilahirkan berada dalam kondisi sehat.
Peristiwa bermula sekitar pukul 10 lewat 40 menit waktu Indonesia Barat.
Saat petugas kepolisian sedang melakukan patroli untuk memantau arus lalu lintas di Tol Cipali.
Petugas kemudian melihat bus Kiara Mas yang berhenti di pinggir jalan dan melihat Sukiyati hendak melahirkan.
Kasat Lantas Polres Purwakarta AKP Arman Sakti kemudian meminta bantuan penumpang perempuan untuk membantu persalinan Sukiyati.
Setelah itu, Sukiyati bersama sang bayi dibawa ke Rumah Sakit Siloam Purwakarta untuk mendapatkan perawatan medis lanjutan.
Sukiyati tidak didampingi oleh keluarga saat melahirkan di pinggir jalan tol.
Cipali kilometer 82 area Jakarta. Sukiyati melahirkan bayi perempuan yang diberi nama Bayangkari Ramadia.